Media sosial ini terlihat.
Genangan banjir di tengah pemukiman warga. Namun jelas terlihat, genangan air sebatas mata kaki orang dewasa ini.
Berwarna putih seperti air susu. Anehnya, genangan berwarna putih ini hanya mengalir di pemukiman warga RT 16 RW 01 Sunterjaya.
Pada Kamis petang usai hujan mengguyur.
Salah seorang warga sempat mengira.
Seperti cucian beras ini merupakan air bekas cuci pakaian.
Pakaian. Namun ternyata air mengalir dalam jumlah banyak. Menurut warga,
Hal ini baru sekali terjadi di lingkungannya. Oh, enggak, kurang tahu.
Belum diketahui pasti apa penyebab genangan air berwarna putih.
Yang melintas di wilayah Sunter ini.
Gunawan Sugro, Jakarta.